Lantas seperti apa kelayakan rumah DP 0 rupiah?
Tidak hanya bagi calon pembeli, pemerintah, tetapi juga bagi developer properti.
Seberapa untung mendukung pembangunan rumah DP 0 rupiah?
Membedah rumah DP 0 rupiah.
Kami bahas lebih dalam di segmen The Analyst.
Dan sudah hadir bersama kami di studio pengamat properti dari Panangian School of Property.
Sudah hadir Bapak Panangian Simanungkalit, Pak Ian.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Business.
Pak Ian, pertanyaan pertama saya menimbulkan juga sedikit pertanyaan dari publik.
Bahwa awalnya rumah landed house tapi kemudian menjadi rumah vertikal.
Tapi terlepas dari itu, Pak Ian, bagaimana Anda melihat ini?
Sebagai pengamat properti ada tiga stakeholder sesungguhnya.
Bagi masyarakat, pemerintah maupun juga developer.
Bisakah Anda pertama sekali bagi developer terlebih dahulu?
Untung tidak membangun rumah DP 0 rupiah? Oke.
Untungnya bisa dari sedikit sampai besar.
Karena dia menghadapi risiko bisnis.
Tapi sekarang bisnis properti kan lagi memang lagi akan take up, lagi naik, akan naik.
Saya prediksi kenaikan properti mulai tahun 2018 akan sampai puncak tahun 2020.
Artinya ini momentum emas bagi developer. Nah,
Kalau soal untung, saya kira nggak mungkin developer mau.
Mendengar pidatonya gubernur atau ikut-ikut ya.
Kalau memang dia nggak punya untung, pasti untung dia.
Dan gubernur kebetulan juga wakil gubernurnya seorang pengusaha.
Iya, ini pasti mudah match.
Karena dia bisa melihat dari sisi pengusaha.
Nggak mungkin dia buat kebijakan yang pengusahanya nggak happy, nggak mungkin.
Jadi saya pikir pengusaha nggak ada masalah.
Tapi kemudian ada juga yang mempertanyakan seperti dari Ray misalnya.
Apakah kemungkinan akan ada
Insentif tambahan dari Pemprov terkait pembangunan rumah DP 0 rupiah.
Harus, karena begini.
Kalau untungnya memang tidak menarik semenarik free market.
Free market maksudnya kita menjual yang 500 juta untungnya sekian.
Pengembang juga nggak bisa dipaksa, pengusaha nggak bisa dipaksa.
Insentif seperti apa?
Kan Anda sudah lama sekali di bisnis properti.
Insentif seperti apa?
Perizinan harus dibuat semurah mungkin.
Semudah mungkin juga.
Semudah mungkin juga.
Jadi pasti jangan ada korupsi.
Ya, itu sering itu.
Nah, kemudian juga clear.
Jangan sampai seperti pulau reklamasi.
Gubernurnya ganti lagi.
Pengusaha nggak bisa begitu.
Risiko harus diketahui dari sejak awal.
Nah, kemudian apalagi ya?
Insentif seperti apa lagi?
Insentif seperti misalnya.
Ya, dalam bentuk.
Perizinan, mungkin pembiayaan konstruksi.
Pemerintah juga punya fasilitas untuk memberikan special rate pada kredit konstruksi.
Itu pemerintah pusat memiliki yang namanya FLPP.
Ya, itu program yang dicanangkan oleh pemerintah pusat.
Pak Jokowi sejak tahun 2000.
Itu untuk konsumen memang kebetulan ya. DP.
Interest Tenor 20 tahun.
Ya, tenor 20 tahun, sorry, interest lima,
Jauh di bawah pasar.
Tapi bagi konstruksi saya dengar ada juga fasilitas yang akan diberikan pemerintah.
Sedang digodok untuk memberikan stimulus kepada para pengembang untuk lebih.
Ekspansif lagi membangun ini.
Membangun rumah-rumah menengah ke bawah.
Ya, di luar dari yang DKI.
Masyarakat berpenghasilan rendah ya.
Iya, khususnya targetnya.
Itu jadi menurut saya udah cukup.
Saya kira pengusaha udah cukup itu.
Juga diimplementasikan kepada DP 0 rupiah.
Mau nggak mau.
Mau nggak mau karena apa?
Itu kan free untuk semua masyarakat yang ada di Indonesia.
Ya, bisa diakses.
Tetapi kalau supply-nya nggak ada, nggak ada barangnya.
Ya, misalnya kayak DKI Jakarta selama dari mulai, katakanlah dari mulai beberapa gubernur yang dulu.
Nggak ada pernah yang namanya gubernur itu membuat kebijakan khusus untuk mensasar kepada kelompok yang 3 juta, 5, 7 juta ke bawah.
Ya sekarang ini.
Yang diawasi pemerintah.
Banyak pengembang-pengembang dapat fasilitas Kalibata City, apa namanya, Green Pramuka.
Tidak sampai banyak sekali orang yang punya mobil di situ, mobil mewah.
Berarti kan salah sasaran.
Artinya bisa dikatakan selama sejarah Pemda tidak pernah berhasil membangun rumah sederhana.
Tentu ini akan menjadi tantangan bagi pemerintahan saat ini.
Karena biasanya di pasar sekunder akan terjadi jual beli untuk investasi.
Betul, betul, betul.
Seperti apa menurut pengalaman Anda agar kita menjaga ini memang sesuai dengan sasaran yang diinginkan?
Kembali kepada komitmen politik dari gubernur terpilih.
Ketika dia berani menjanjikan sebuah gagasan baru, terobosan yang belum pernah dilalui dalam sejarah Jakarta.
Maka kalau dia mau komitmen politik ini bisa dijadikan dalam 5 tahun ini, saya kira inilah saatnya karena dia sudah membangun 900.
Nah, di Jakarta ada 300 ribu household yang punya target ya, yang siap mengambil posisi ya.
Untuk menerima DP.
Berarti ada 90 proyek seperti inilah kurang lebih. 90 lokasi di berbagai lokasi.
Menurut Anda instrumen seperti apa yang mungkin bisa diimplementasikan sehingga nanti tidak terjadi lagi?
Misalnya saya udah punya rumah pertama, kemudian saya beli aja sebagai investasi, nanti saya sewakan dengan masyarakat berpenghasilan.
Ya, kembali kepada pengawasan kan.
Pemerintah punya KTP.
Enggak, awalnya pemerintah bisa bikin surat perjanjian by law. Kalau perjanjian ini dilanggar, secara hukum orang itu bisa dikasih penalti.
Ya, dia jadi misalnya saya mengaku.
Itu tidak terjadi di Kalibata dan lain sebagainya.
Tidak terjadi karena apa?
Di Kalibata, pemerintah, pengusaha juga nggak salah di Kalibata karena pengusaha itu kan anti risiko.
Dia mengatakan untuk masyarakat dijual.
Lalu masyarakatnya ini boleh untuk RS, ya kan, fasilitas likuiditas.
Tapi nggak ada yang mau.
Sementara spekulan langsung mau.
Masa pengusaha disuruh nunggu-nunggu?
Emangnya pengusaha mau ngapain?
Nah, oleh karenanya sekarang ini udah lebih clear, pemerintah yang langsung direct deal dengan rakyatnya.
Jadi pemerintah harus membuat suatu kontrak law atau hukum kepada barang siapa yang kebetulan ketahuan nanti memperjualbelikannya.
Maka dikasih penalti sama orang itu.
Nggak boleh lagi dia dapat fasilitas ya.
Kemudian berapa tahun harus boleh dilepaskan? Tetap harus boleh dilepaskan juga, mungkin 10 tahun.
Oh, ada termnya menurut
Ya, mungkin dia akan tiba-tiba pindah harus ke Surabaya kan.
Jadi tidak harus terikat selama itu.
Iya, selama 20 tahun ya.
Terus tetapi nggak boleh dijual kepada masyarakat umum.
Oh, jadi ada spesifikasi lagi yang harus dijual.
Baik pemerintah.
Pemerintah buyback nanti akan dijual lagi, diserahkan.
Diserahkan kepada orang yang berhak.
karena apa yang berhak kan rp tiga ratus
Sementara yang disuplai dalam 5 tahun paling 60 ribu.
Berarti sebenarnya pemerintah bisa membuat supply dan demand, mengatur supply dan demand.
Baik, dan kemudian kita bergeser ke pemerintah.
Pemerintah sekarang dibangun itu di atas tanah pemerintah.
Kalau sekarang ini kan di atas tanah swasta kok ini.
Itu yang masih belum detail sebenarnya.
Ya, nanti kita lihat.

Tapi nggak ada masalah mengenai begitu.
Berarti tidak bisa memiliki masyarakat. Kalau misalnya itu tanah pemerintah.
Sekarang kalau kita beli dari pengembang swasta.
Lalu kita beli dari salah satu BUMN.
Banyak kan BUMN yang jualan properti kan?
Memang sistem hukum Indonesia mengatakan bahwa tanah yang dimiliki oleh perusahaan daerah atau BUMN itu namanya statusnya hak pengelolaan.
Tetapi di atasnya tetap hak milik.
Karena kita mengenal strata title.
Kita memiliki ruang.
Satuan unit rumah susun.
Jadi apakah hak milik strata title di bawah HGB murni?
Murni maksudnya pemiliknya swasta.
Ataukah BUMN pemiliknya, tetapi hak milik di atasnya?
Selama hak milik di atasnya nggak masalah.
Jadi ini juga yang pertama ini walaupun PD Saranajaya itu BUMD statusnya.
Berarti dia akan mengeluarkan hak milik, tapi di bawahnya hak pengelolaan.
Karena syaratnya memang seperti itu.
Artinya bisa hak milik berarti?
Bisa untuk pembelinya juga.
Iya, kita tidak mengenal sistem duplikasi hukum dalam soal kepemilikan satuan unit rumah susun.
Kita hanya mengenal satuan rumah, unit rumah susun kepemilikan.
Kecuali kalau sewa.
Kalau sewa lain lagi.
antara rusunami dan rusunawa sendiri
Jadi misalnya sewa itu untuk orang yang apa namanya itu cheap rent housing.
Berarti untuk orang-orang yang middle, benar-benar Ke bawah.
Jadi misalnya 4 juta ke bawah.
Jadi bisa dia cicil ya.
Bisa dia sewa mungkin 150 ribu per bulan, 300 ribu per bulan.
Tapi kalau yang khusus untuk ini rusunami.
Rumah susun milik.
Berarti di atas tanah siapa pun.
Dia tetap bisa.
Kita bisa karena sistem hukum kita cuma satu.
Strata title menjadi.
Satuan unit rumah susun.
Kemudian Pak Ian, saya ingin mengenai DP 0 rupiah.
Ini yang kemudian menarik perhatian.
Bagaimana bisa DP 0 rupiah?
Sementara aturan regulasi BI menentukan
Kalau misalnya untuk rupiah ini seperti apa skemanya?
Jadi dia numpang sama pemerintah.
Ya, itu akan memberi implikasi bagi anggaran.
Tapi nanti ditarik ke belakang, dibayar 5 tahun atau apa.
Itu kan.
Itu masalah teknis.
Talangan atau subsidi nanti skemanya.
Masalah teknis.
Meskipun belum detail memang.
pak anies juga belum
LUD akan didirikan.
Tetapi yang penting begini, komitmen politik dari seorang gubernur yang pada puluhan tahun.
Ada gubernur yang berani membuat terobosan.
Ini pertama kali.
Karena Jakarta bisa seperti Singapura.
jadi negara mana saja di dunia yang paling berat
Yang sudah sukses ini ya.
Di China ada.
Di Singapura ada.
Di Jepang juga ada.
Ya, di berbagai negara yang sudah sukses membuat kepemilikan bagi rumah menengah ke bawah.
Dan skemanya mirip.
Ya, mirip-mirip lah.
Ada yang di sana tabungan misalnya ya.
Tabungan dalam bentuk karyawan karyawan.
Jadi seperti annual report.
Development Board, itu lembaga yang menarik iuran dari.
Konsumen dan pengusaha yang mempekerjakan konsumennya. Nah, itu di sini namanya sistem.
Tabungan Perumahan Rakyat, tapi belum diimplementasikan. Dalam 2 tahun.
Ke depan akan diimplementasikan. Jadi artinya setiap karyawan harus menyumbang untuk ditabung.
Sebagai down payment nanti ketika dipakai digunakan pada jatuh tempo.
Sudah mirip juga World Bank kalau saya tidak salah juga pernah punya.
World Bank memberikan bantuan kepada kita melalui APBN soft loan.
Tahun, sangat rendah bunganya ya memang itu dari mulai zaman Pak Harto. Mirip-mirip hanya
Dan kemudian ke depan apakah menurut Anda skema yang mungkin nanti kita akan dapat April ya, nanti kita akan dapat lebih detail.
Pak Ian, seperti apa optimisme Anda untuk melihat proyek ini akan membantu menaikkan kesejahteraan ataupun juga tingkat kelayakan hidup masyarakat?
Sangat jelas, karena apa? Kenapa Singapura begitu efisien kotanya?
Karena 80% pekerja yang membuat kota ini berputar adalah workers, pekerja dan middle lower.
Ya kan, dan middle middle ya. Jadi mereka ini bisa dikatakan tingkat kesejahteraan masyarakat di Singapura sangat tinggi.
Karena apa? Perumahan ini bukan jadi beban lagi. Tidak ada yang nggak punya rumah di Singapura karena.
Semua memiliki tempat tinggal.
Waktu saya kuliah di NUS ya, itu housing rate-nya mereka itu di bawah 75%.
Sekarang 90 something persen.
Lee Kuan Yew ya, mantan apanya PM-nya sangat Iya, sangat komit dengan politiknya itu untuk merumahkan masyarakat yang membutuhkan. Dengan programnya.
Nah, di Jakarta.
Sehingga mereka lebih fokus untuk bekerja dan memutar.
Sekali dan tidak ada riots, tidak ada apa macam-macam.
Jadi kalau terobosan ini dijadikan jadi komitmen permanen politik 5 tahun, ini adalah gubernur yang akan dicalonkan.
Dalam sejarah Indonesia.
Memberikan kemudahan bagi masyarakat.
Akan ditiru oleh gubernur yang mana pun.
Karena Jakarta sebagai barometer, jangan salah.
Pak Ian, bagaimana dengan sindikasi perbankan?
Apakah Bank DKI menurut Anda juga capable enough untuk mendanai tersebut?
Atau justru menurut Anda bisa terbuka potensi untuk bekerja sama?
Terbuka karena apa?
Bank kita sistemnya satu ya, di bawah undang-undang perbankan.
Tidak ada bank yang diistimewakan dan mengistimewakan diri dalam hal perumahan.
Katakanlah Bank BTN.
Dia kan lebih experience, lebih pengalaman.
Puluhan tahun. Hanya itu aja.
Tapi semua treatmentnya dari Bank Indonesia sama.
Siapa pun banknya bisa mengikuti.
Yang penting sekarang leadernya kan adalah government ya.
Nanti BLUD-nya dibuat syarat berapa tahun.
Nah, masalahnya syarat yang mungkin sulit ya.
Misalnya yang butuhkan banyak sekali.
Banyak sekali yang butuh.
Nah, bagaimana mengantri nanti caranya?
Jangan sampai terjadi KKN kan.
Jangan sampai saudara-saudara pejabat ini yang jadi.
Bisa juga terjadi.
Dulu ada rumah susun, tetapi pejabatnya yang punya rumah susun.
Disewakan sama orang.
Itu sudah.
Itu yang kita diskusikan di awal.
Nah, itulah yang harus di Monitoring dan controlling.
Menjadi salah satu kata kunci untuk realisasi dari hal ini.
Pak Panangian Simanungkalit, pengamat properti dari Panangian School of Property.
Kasih telah bergabung bersama kami di CNN Business.